Petugas damkar dan PLN dibantu Polri, TNI, dan warga.
Berusaha mengangkut tiang listrik beton yang menimpa tubuh Supriyadi.
Seorang pengendara sepeda motor.
Warga Batangkuis, Deli Serdang itu tewas setelah tertimpa tiang listrik.
Yang mendadak tumbang ke ruas jalan saat tengah melintas di Jalan Setia Pasar 3.
Kecamatan Patumbak, Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara, Minggu siang.
Jasad korban pun dibawa ke rumah sakit terdekat.
Tumbangnya tiang listrik itu disebabkan hujan lebat disertai angin kencang. Bencana alam lah ya, karena ada tadi angin, jadi sehingga ada.
Kepulan asap dibarengi dengan percikan api tiba-tiba keluar dari dalam gorong-gorong.
Di pinggir Jalan Cideng Timur, Gambir, Jakarta Pusat, Minggu malam.
Petugas Sudin Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Jakarta Pusat.
Berusaha membongkar bagian beton penutup trotoar.
Untuk mencari kabel optik bawah tanah yang terbakar.
Petugas juga memadamkan percikan api menggunakan alat pemadam api ringan atau APAR.
Komandan Peleton Damkar Sektor Jati Baru menyebut.
Dugaan sementara kebakaran terjadi akibat hubungan arus pendek listrik.
Yang membuat rangkaian kabel terbakar.
Karena PLN yang berhak untuk menyelusuri jalur-jalur kabel itu sendiri. Petugas damkar masih menunggu kedatangan pihak PLN.
Untuk menelusuri dan memastikan kabel optik ini tidak menimbulkan percikan api kembali.
Tim Liputan CNN Indonesia.